Ya, demi mengikuti sidang tilang pelanggaran lalu lintas, ratusan pelajar di Ponorogo harus meninggalkan jam sekolah.
Bahkan sejumlah pelajar nekat membolos karena takut surat kendaraannya tidak bisa kembali.
Sejak pagi, ratusan warga Ponorogo memadati kantor pengadilan negeri untuk mengikuti sidang pelanggaran lalu lintas.
Mereka rela berdesak-desakan agar segera terlayani dan membayar denda.
Rabu kemarin dari hampir 1.000 pelanggar, sebagian di antaranya adalah pelajar SMA.
Dengan masih berseragam sekolah, mereka meninggalkan jam pelajaran sekolah demi ikut sidang tilang.
Para pelajar ini adalah hasil razia lalu lintas yang digelar polisi setempat selama seminggu terakhir.
Meski tidak memiliki SIM, mereka mengaku membawa motor ke sekolah karena tidak ada angkutan umum.
Selain tidak memiliki SIM, rata-rata penyebab pelanggaran pelajar dalam berlalu lintas adalah tidak menyalakan lampu di siang hari dan tidak memakai helm.
Didominasi oleh pelajar dan pemuda-pemuda yang mengendarai roda dua.
Sedangkan untuk yang roda 4 hanya sekian persen dari keseluruhan pelanggar.
Sementara pihak sekolah mengaku terpaksa memberikan izin keluar kepada siswa yang mengikuti sidang tilang.
Tidak jarang ada siswa yang membolos karena harus menunggu berjam-jam saat antre sidang di pengadilan.
Jadi mau diberikan izin, ya ini juga jam KBM, tidak diberikan izin itu adalah kepentingan anak untuk kesehari-hariannya.
Maka ya kita juga toleransi kepada anak didik kita, ya tetap kita berikan izin.
Sekolah berharap setelah ditilang siswanya bisa lebih mematuhi peraturan lalu lintas, termasuk tidak membawa motor kalau belum memiliki SIM.